Sejak pukul 6 pagi, para penggemar sepeda ini sudah berkumpul di kawasan Sentul Selatan, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Rutinitas bersepeda ini dilakukan di tengah padatnya jadwal pekerjaan mereka yang rata-rata berprofesi sebagai pengusaha.
Rute menantang di kawasan Sentul Selatan juga menjadi daya tarik tersendiri.
Dulu waktu saya zaman masih balap, level stresnya nggak setinggi sekarang.
Sekarang jadi pengusaha ini kan stres banget ya dengan keadaan sekarang.
Jadi pelariannya ya dengan sepeda.
Bersepeda kini memang menjadi pilihan olahraga bagi sebagian masyarakat kelas atas.
Tak sedikit pula pengusaha-pengusaha yang sebelumnya terbiasa bermain golf mulai beralih ke sepeda.
Dan tak jauh berbeda dengan golf,
Obrolan-obrolan seputar bisnis hingga usaha memperluas relasi juga kerap dilakukan usai bersepeda.
Kebanyakan dari teman-teman saya juga yang biasanya main golf akhirnya sekarang pindah ke sepeda.
Nggak tahu ya, mungkin lebih excited kali ya, lebih challenging.
Karena kan kalau golf kan selain memakan, apalagi sekarang gitu macet itu makan waktu bisa 5-6 jam gitu baru bisa balik ke kantor.
Kalau sepeda kan 1-2 jam aja kayaknya udah merasa sehat gitu.
Sepeda kayaknya lebih low impact gitu ya dibanding lari atau yang lain.
Terus teman-teman kebetulan juga.
Banyak yang ke sepeda gitu.
Jadi itu ada anggapan atau ada apa namanya?
Bicara soal prestis, sepeda dan peralatannya juga tidak kalah mahal dibandingkan dengan peralatan golf.
Sepeda merek-merek impor dengan teknologi terkini harganya bisa mencapai ratusan juta rupiah.
Erlangga Wisnuaji, Warsa, Jakarta.